Presiden terpilih Prabowo Subianto merayakan malam takbiran bersama keluarga dan sejumlah selebritas tanah air.
Dalam akun Instagram @raffinagita1717, nampak Prabowo menghabiskan syukuran malam takbiran bersama sang anak.
Titiek Soeharto, dan sejumlah selebritas seperti Raffi Nagita dan Baim Wong.
Tak hanya keluarga, sejumlah politisi Partai Gerindra juga tampak hadir.